Deket sama Eksa.
Deket-deket sama Eksa. Jal, MBG mu enek 100.
Yang pertama, korban jiwa meninggal dunia.
Sekarang ada 200.
Dari 268 itu yang sudah teridentifikasi.
Dari 268 yang sudah teridentifikasi siapa-siapanya ini sebanyak 122 jenazah.